Di tengah berlangsungnya upaya pencarian korban jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto mengatakan lokasi black box pesawat Sriwijaya Air SJ182 sudah ditandai.
Alhamdulillah, berkat doa seluruh masyarakat Indonesia.
Titik jatuhnya SJ182 sudah kita temukan.
Dan saat ini seluruh prajurit TNI yang ada di lokasi, khususnya adalah dari TNI Angkatan Laut, mendukung Basarnas.
Untuk mengambil pecahan-pecahan, potongan-potongan dari
Pesawat SJ-18.
Bagian-bagian yang kecil masih bisa kita ambil.
Namun bagian-bagian yang besar akan kita datangkan kapal yang memiliki kemampuan crane.
Untuk mengangkat bagian-bagian tersebut.
Kemudian yang kedua adalah teman-teman dari TNI dan Basarnas, termasuk stakeholder TNI dan Polri.
Juga saat ini terus berupaya untuk mendapatkan black box.
Yang posisinya juga diduga kuat adalah posisi black box yang kita cari.
Terbukti dua sinyal yang dikeluarkan oleh black box tersebut terus bisa dipantau.
Dan sekarang sudah kita beri marking.
Mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama, black box tersebut bisa kita angkat.
Sehingga sebagai bahan KNKT untuk mengetahui penyebab terjadinya kecelakaan tersebut.